Kepada wartawan, Robert mengaku diperlakukan baik oleh petugas kepolisian dan penyidik selama menjalani masa pemeriksaan.
Robert menyerahkan sepenuhnya penanganan kasusnya kepada kepolisian dan mengaku siap kembali datang jika sewaktu-waktu petugas kembali membutuhkan keterangannya.
Selamat sore kawan-kawan sekalian.
Jadi benar, saya ingin menyatakan bahwa benar bahwa yang ada di orasi kemarin itu, yang sempat menjadi viral itu benar adalah saya.
Dan oleh karena orasi itu, saya telah menyinggung dan dianggap merendahkan atau menghina lembaga atau institusi.
Saya pertama-tama ingin menyatakan permohonan maaf.
Tidak ada maksud saya untuk.
Menghina apalagi merendahkan institusi TNI yang sama-sama kita cintai.
Namun demikian, saya juga ingin menyatakan, oleh karena peristiwa itu juga benar bahwa saya semalam telah diperiksa dan diamankan oleh pihak kepolisian.
Saya diperlakukan dengan baik selama saya ada di dalam penahanan dari pihak kepolisian.
Saya kira bagaimana kelanjutan proses hukum yang akan saya alami itu nanti saya serahkan kepada pihak Polri untuk melanjutkannya.
Sesuai dengan hukum yang berlaku, saya kira itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.